Kau itu jangan punya sifat manja, kek.
Udah kayak anak kecil kan?
Ya nggak, teman-teman?
Nggak boleh begitu.
Nggak boleh begitu.
Masya Allah, anak-anak.
Aduh, Lukman, Lukman.
Ini bener kaki aku kan?
Suaramu serak-serak, kamu udah makan belum?
Yang belum.
ya ampun ya
ya ampun ya
Ya, tuh.
Kok makan ayam suwir sih?
Au, diambil sama siapa?
Jadi ya ini sisanya ayamnya masih ada.
Maksudnya mah biar semuanya kebagian, Neng.
Lagian kan sama.
Ah, nggak mau.
Pokoknya aku nggak mau yang suwir.
Aku juga maunya disuapin.
Kalau Amelia minta disuapin.
Sama Positi aja ya, Neng ya.
Pindah sapu, pindah sapu.
Nggak mau, nggak mau.
Amelia tuh maunya disuapin sama Babe.
Kau itu jangan punya sifat manja, kek.
Udah kayak anak kecil kan?
Ya nggak, teman-teman?
Nggak boleh.
Nggak boleh begitu, Masya Allah.
B.
Ini Babe Juki Herlino.
Pak Juki ngapain di situ?
Udah sejak kapan?
Dari tadi di kolong meja.
Udah 7 tahun yang lalu.
Waduh, itu Pak Juki apa sesek?
Aduh, aduh, aduh.
Udah kalau begitu.
Babe aja yang nyuapin ya.
Maaf ya, Pak.
Kalau makan itu atau nyuapin itu.
Pakai tangan kanan.
Bukan pakai tangan kiri.
Kalau pakai tangan kiri.
Itu cuma golongan setan.
Masih dimakan.
Kasih tahu pun.
Kamu harusnya baca doa dulu.
Kalau kamu lupa doa.
Terus ingetnya pas di tengah-tengah.
Ini baru mau belajar.
Bapa minta maaf e.
Tadi Bapak lupa kasih ko ini mie sama telur.
Bensin habis di jalan lagi.
Ko pasti lapar.
Belum makan dari pagi.
Ko tunggu sebentar e.
Bapak bikin mie dulu.

Melaksanakan tugas dengan baik dan
Tersedia di ruang kostum inventaris Kunanta. Tapi awas jangan rusak ya, soalnya cuma
Kal, kamu terlihat mirip sekali dengan detektif.
Sobri dan Indra, kamu juga terlihat.
Mirip sekali dengan detektif aslinya.
Ulala. Lukman, kamu kenapa pakai baju itu, hah? Ini Pak Ustadz, kan.